Wisata diving menjadi salah satu kegiatan yang bisa dilakukan bagi pecinta olahraga laut. Sejak
Pemberlakuan pembatasan sosial selama kurang lebih 4 bulan, para pegiat diving tidak bisa pergi.
Ke mana pun untuk menyalurkan hobi. Beruntung, di Pulau Seribu ini masih ada spot-spot indah.
Bawah laut yang bisa mengobati kerinduan pesona bawah laut Indonesia. Tadi kita sempat upacara.
Juga upacara bendera merah putih berhubung kita dirgahayu gitu. Jadi pengalaman divingnya.
Seru banget deh, coralsnya juga bagus banget. Keindahan laut Kepulauan Seribu masih terjaga.
Kami masih bisa menemukan ikan-ikan, penyu, dan terumbu karang yang kondisinya baik.
Pelaku usaha pariwisata, khususnya diving, juga kini mulai mengikuti penerapan kebiasaan baru, mulai.
Dari pengurangan kapasitas dan pengecekan protokol kesehatan. Kapasitas kita sih otomatis.
Dikurangin karena kapalnya sendiri dikurangin. Kan dia tadinya satu kapal tuh satu bangku itu bisa.
Empat orang jadi cuman dua atau tiga gitu. Jadi ya kita mengikuti protokol di sini. Berkurang sih ya.

Pada kegiatan menyelam kali ini, kami tak sekedar melihat keindahan bawah laut Jakarta.
Kami juga berkesempatan untuk merayakan kemerdekaan Indonesia.
Dengan cara yang berbeda, yaitu dengan mengibarkan sang merah putih.
Di kedalaman 15 meter di bawah laut.
Ratu Nabila, Sarah Ariyanti, Kepulauan Seribu.